Kementerian Keuangan mencatat sudah ada 3,2 juta orang yang melaporkan SPT pajak.
Tenggat waktu untuk pelaporan SPT pajak hingga 31 Maret 2019.
Tahun lalu total pelapor SPT pajak tercatat sebanyak 12,5 juta orang.
Sementara target yang ditetapkan pemerintah untuk pelapor SPT sebesar 17,5 juta orang.
Pemerintah menargetkan dapat mengumpulkan Rp1.786 triliun pajak dari berbagai sektor dalam anggaran pendapatan belanja negara atau APBN.